Kamu malah nangis, papi apain?
Tadi papi bicara ribet.
Karena ribet papi tulis supaya dia bisa baca.
Eh, dia nangis.
Kenapa? Karena dia buta huruf.
Nggak pernah belajar, makanya dia nangis.
Mending papi bicara sama tembok.
Daripada sama Mpok Rono.
Udah, ngapain sih kamu?
Kamu malah bahas kayak gitu.
Poi che fa? Angkat tangan.
aku memang salah
Harusnya kan aku bisa nolak.
Lah, tapi kalau aku nolak.
Nanti dipikir aku tuh ngelawan sama majikan.
Ke mana aja sih kamu dari tadi?
Kok nggak ada?
Ya itu, Mbok.
Centini lagi pusing.
Centini memang ceroboh.
Ikut-ikutan urusan majikan.
Jadi kamu itu mau diajak bikin jamu racikan.
Aduh, di mana, Dok? Di mana?
Aku kok gak diajak sih?
Centini itu gak buat jamu racikan.
Tapi Centini itu habis dimarahin.
Jadi kamu dipecat toh, Nduk?
Kamu itu punya kesalahan apa kok?
Kok hobinya kok kamu kok dipecat toh, Nduk?
Centini itu ndak dipecat, Mbok.
Tapi Centini itu dipindah tugaskan ke butik.
Kamu mau pindah ke pabrik?
Kerja di pabrik itu berat.
Pokoknya Mbok gak setuju kamu kerja di pabrik, Nduk.
Gak bisa untuk bayar kontrakan.
Nggak bisa untuk bayar listrik.
Nggak bisa untuk bayar makan minum.
Nggak bisa untuk bayar iuran itu, Nduk. Jangan.
Bo, sayang, denger aku dong.
Mbok, Centini itu gak kerja di pabrik.
Segala begitu.
Memang Mbok nggak setuju kalau kamu kerja di pabrik.
Pokoknya jangan suka kerja di pabrik ya.
Pokoknya nggak boleh.
Kalau Om Borono kita suruh.
Jadi kan nanti.
Gitu, Pi.
Kita suruh pura-pura sakit.
Jadi kan nanti Mbak Rono nggak bisa kerjain pekerjaan rumah di sini.
Otomatis Centini yang handle semua.
Bakal dipindahin ke butik.
Emang kamu anak cerdas, nggak percuma kamu.
Capek-capek kuliah.
Papi yakin nanti sarjana kamu lulusan cum laude.
Maksud Papi gara-gara Bobby nemu ide Borono nih jadi kumlot?
Maksud papi, karena kamu cerdas, kamu bisa lulus dan cum laude.
Ya, tolong sekalian kamu bicara sama Mbok Rono.
Bobby kan dari tadi udah nyari ide, udah nemuin ide juga.
Nanti darah tinggi papi naik.
Kita pasrah aja deh.
Biarin aja udah Centini pindah ke butik.
Udah, pasrah aja.
Iya, jangan dong.
Kamu ngambekan kayak gitu sih?
Ada apaan?
Saya nggak mau apa-apa, saya nggak udah, saya nggak mau makan.
Tapi sebentar ya, saya manasin dulu.
Mbok, mbok, saya nggak mau makan, saya nggak mau makan.
Saya mau bicara sama Mbak Rono, oke?
Gak mau makan.
Saya sudah ngeluarin gini kok nggak mau makan.
Mbok Rono enggak, saya nggak mau makan, nggak mau.
Mbok Rono pura-pura sakit supaya Centini nggak jadi dipindahkan.
Gimana sih? Tadi katanya suruh dimasukin.
Sekarang bilang harus dipindahkan.
Piye toh ini? Bolak balik, bolak balik.
Kan nyampe-nyampein aja saya ngeluarin ini. Ya Allah.
Rono. Bentar, tunggu, tunggu.
Jadi dipindah pindah ke butik.
Ya, nah, sekarang Mbok Rono baca supaya Mbok Rono tahu.
Maksud dan tujuan saya ngajak bicara Mbok Rono, oke?
Iya kan? Kasihan Centini kan?
Ya, kasihan kalau dia dipindahkan, kasihan.
Saya dari dulu nggak sekolah, Ndoro.
Ampun ya Corona, ampun. Ah.
Orang diajak ngomong malah nangis gitu.
Kamu malah nangis, papi apain?
Ya, tadi papi bicara ribet.
Karena ribet papi tulis supaya dia bisa baca.
Eh, dia nangis. Kenapa?
Karena dia buta huruf.
Nggak pernah belajar, makanya dia nangis.
Hah, mending papi bicara sama tembok daripada sama Mbok Rono.
Udah, ngapain sih kamu? Kamu malah bahas kayak gitu. Udah.
Udah. Papi, give up. Angkat tangan, nyerah, nyerah. Udah.
Mendingan kamu minta bantuan si Rofi.
Kok Bang Pi?
Iya, Rofi'i punya kesabaran lebih dibanding kita.
Supaya persoalan jadi terang benderang.
Papi yakin kamu juga nggak sanggup bicara sama Mbok Rono.
Kopi aja deh.
aku taruh dulu pi
Suruh pura-pura sakit.
Supaya Centini nggak jadi dipindahin ke butik, Bang.
Centini mau dipindahin ke butik.
Nggak setuju kan?
Ya, Bang Pi sih mau-mau aja nolong.
Waktunya kenapa, Bang Pi?
Waktu adalah uang.
Ngerti nggak? Bahasa Inggris tuh.
Kan tahu sendiri, kupingnya tahun 45.
Waktunya mesti banyak.
Iè. Ini pemerasan nih, Bang.
Namanya, Bang. Tapi nggak apa-apa ya?
Kalau nggak mempan, Bang Pi.
Pasukan berani mati langsung maju ya. Beres. Nih.
Wah, panjang nih waktunya begini.
Ada apa, Pi?
Supaya Tini nggak jadi dipindahin ke butik sama Mami.
Bukan, bukan maling.
Tadi dan Bobby?
Bukan maling, Mbok.
Pura-pura, ngerti gak pura-pura?
Pelan-pelan kali, Bang.
Orang tua nih.
Jadi Den Bobby mau pergi ke Papua.
Papua itu kan Irian.
Namanya dulu waktu mbok muda.
Bo, bukan Bobby.
Yang mau ke Papua bukan Bobby.
Mau ke Papua dipindahin sama Mami.
Centini mau dipindah ke Papua.
Papua itu kan jauh.
Kirain mau kerja di pabrik.
Pantesan dia itu nangis.
Sedih, wong jauh banget gitu.
Nah, makanya, Bo. Embo harus bantuin Bobby, ya. Pura-pura sakit, oke?
Mau, mau. Pokoknya apa saja untuk Centini pasti Mbok mau.
Asal Centini nggak dipindahkan jauh-jauh.
Nah, akhirnya Bang Pi.
Ngerti juga. Ngerti juga.
Tapi Mbok, jangan sampai Centini tahu, oke?
Oke, Den Boy, pokoknya nanti Mbok mau kasih tahu ke Centini.
Ya, baru juga diomongin.
Jangan, jangan kasih tahu ke Centini.
Bang Pi, budek juga di gontar nih gara-gara lu.
Habis dari dulu kupingnya diumpetin mulu sih.
Susah jadi dengernya.
Siapa yang pecat kamu?
Saya tidak memecat kamu.
Kamu itu dipindah tugaskan ke butik mulai besok.
Makanya sekarang kamu masuk kamar.
Kamu siap-siap buat besok.
Kalau Mas Bobi jauh dari aku.
Tetap sama aku yo.